Ya, mayoritas anggota parlemen Amerika mendukung pemakzulan Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Kisruh politik di tengah carut-marutnya Amerika Serikat akibat pandemi corona saat ini juga menimbulkan banyak pertanyaan.
Dan kita bahas langsung bersama Direktur Pusat Kajian Wilayah Amerika Universitas Indonesia, Suzy Sudarman.
Selamat malam, Bu Suzy.
Ya, Bu Suzy, ini bukan kali pertama ya parlemen mengajukan mosi pemakzulan terhadap Trump.
Dan kali ini kelihatannya angin agak sedikit berganti ya kalau melihat jumlah suara yang mendukung mosi tersebut.
Dan yang menariknya lagi, kita tahu juga masa jabatan Trump akan berakhir sebentar lagi dan akan digantikan oleh Joe Biden.
Tapi kenapa prosesnya masih tetap dilanjutkan, Bu?
Susi? Proses impeachment maksudnya pemakzulan itu.
Karena terlihat bahwa Donald Trump adalah seorang yang berbahaya, sehingga mereka.
Mereka harus meyakinkan diri mereka sendiri.
meyakinkan diri mereka sendiri
Melalui impeachment ini dia tidak akan berperan lagi di kancah politik AS.
Berarti ini adalah salah satu cara sebenarnya untuk ditujukan supaya menghentikan langkah Presiden Trump di Pilpres selanjutnya.
Seperti itu ya, Bu Susi?
Ya, kalau misalnya dia benar-benar diberi sanksi.
Artinya dia tidak lagi memperoleh pensiun, tidak memperoleh perks yang harusnya didapat oleh seorang presiden Amerika.
Dan tidak boleh mencalonkan diri dalam.
Pemilihan umum di Amerika Serikat.
Tapi kalau untuk tindakan atau apa ya yang dituduhkan oleh terutama dari Nancy Pelosi sendiri terkait dengan kisruh yang dialamatkan.
Atau kemudian disebabkan oleh Presiden Trump di Capitol Hill kemarin.
Kalau kita melihat sejarahnya di Amerika Serikat sendiri, presiden yang dimakzulkan oleh parlemen ini bukan hanya Presiden Trump ya.
Ada Andrew Johnson sebelumnya, kemudian juga Richard Nixon, kemudian juga Bill Clinton.
Nah, kalau dari
Kacamatanya Bu Suzy sendiri.
Sesuatu atau tindakan Presiden Trump yang kemarin ini sebenarnya sudah bisa dikategorikan sebagai masuk dalam apa ya, pasal-pasal impeachment?
Ya, karena dianggap seditious.
Seditious dalam artian menolak kehadiran pemerintah Amerika Serikat.
Melawannya secara langsung dan itu berlawanan dengan konstitusi Amerika yang seharusnya dihormati.
Artinya ada cabang pemerintahan.
Pertama yang melawan cabang pemerintahan kedua lalu menyerbu.
Jadi sebetulnya itu tidak memungkinkan parlemen untuk membuahkan undang-undang atau menjalankan pekerjaannya.
Baik, terima kasih atas informasinya Bu Susi Sudarman.
Terima kasih telah bergabung bersama CNN Indonesia Connected pada malam hari ini.